Tadi kan Pak Ganjar menyebutkan kalau ada beberapa cawapres, nama cawapres yang sudah masuk, tapi akan diajak ngobrol sama.

Berapa sih nama cawapres yang sudah masuk itu sendiri?
Sekarang sudah mengerucut 5, salah satunya Cak Imin.
Moga-moga yang jadi Mbak Puan.
Nah. Selainnya apakah Pak Erick dan nama Pak
Pak Sandiaga, Pak Erick, Pak Andika, Mas AHY, Cak Imin.
Mantap. Akan ada tambahan lagi.
Baru jalan udah seneng kita. Apa?
Ada 10 nama, tapi sekarang sudah mulai mengerucut ke 5 nama.